Tugas kamu teh di sini bantuin Bibi.
Sekarang kalau kamu nggak bantuin Bibi, Bibi tanya sama kamu tugas kamu teh apa?
Apa yang mau dicicipin? Masak aja belum.
Kamu teh heran kalau dikasih tahu.
Selalu aja ada jawabannya.
Bibi gak capek apa ngomel-ngomel terus?
Ternyata itu hanya strategi.
Tempat melihat hilal berada dekat dengan ladang Kusoy.
Tempat di mana uranium disimpan.
Dan Pak Ustadz RW akan dikudeta saat hilal terlihat.
Maka jika kemarin hilal terlihat.
Akan sangat mudah melumpuhkan Pak Ustadz RW.
Orang-orang sedang lengah.
Tidak ada yang menyadari kalau Pak Ustadz RW sudah berhasil dilumpuhkan.
Pak Ustadz RW sudah mengetahui hal itu.
Sehingga dia berpura-pura tidak bisa lihat hilal.
Seperti tahun-tahun sebelumnya.
Ada utusan mereka yang datang.
Sebentar. Siap 01.
jika analisa ini benar
dan ini pasti benar
akan ada utusan mereka yang datang kesini
Ah.
Kang Sobri, ada apa?
Kang Aming teh dipanggil sama Pak Kades.
Sama bapak juga.
Nah, sekarang Bapak lagi nunggu di rumah.
Ya sudah, saya duluan ya.
Jangan ada yang meninggalkan markas.
Siap 01 Komandan.
Ingat kata komandan.
Intelijen hanya tidur 15 menit sehari.
Siap, agen 01.
Bu Dokter tolong bantu ya.
Kan sebentar lagi teh para TKW bakalan pulang.
Terus pasti mereka teh nanti kumpul lagi sama suaminya.
Bu Dokter teh pahamlah maksudnya cucu.
Kalau mereka hamil.
Mereka teh pasti dipulangin paksa sama majikannya.
Berapa banyak emang jumlahnya?
Yang ada di daftar itu teh cuma TKW yang ada di luar negeri.
Jadi yang di KB itu cuma TKW luar negeri aja?
Lagi.
dari tadi motong ga selesai selesai
Kamu pikir yang puasa kamu sendiri?
Orang se-Ciraos juga puasa.
Gak ada yang males-malesan kayak kamu.
Kamu teh kalau dikasih tahu.
Potong yang bener, cepetan.
Kalau dikasih.
Tahu ya.
Tugas kamu teh di sini bantuin Bibi.
Bibi tanya sama kamu, tugas kamu teh apa?
Apa yang mau dicicipin?
Masak aja belum.
Kamu teh heran kalau dikasih tahu.
Selalu aja ada jawabannya.
Bibi gak capek apa ngebantu terus?
Nin, catatan rekaman kemarin masih ada?
Jangan cuma dibaca nih, dihafalin.
Awas nih, jangan sampai salah.
Sebentar lagi kita akan kedatangan pasien baru.

Apa tuh, Kang Idan?
Buka puasa kamu mau pakai apa nih?
Kakap atuh, Kang.
Gak pakai kolak? Itu mah pasti atuh, Kang.
Terima kasih, Kang.
Jangan ngegaruk terus, Din.
Ini teh di luar, ketahuan orang.
Kamu tuh kalau puasa nggak boleh gitu.
Kamu itu udah tua.
Waalaikumsalam.
kamu tuh udah tua
Saya dari kamar mandi atuh kum.
Walaupun keringat kamu keluar seember.
Juga si Entin gak bakal mau sama kamu, Ceng.
Bantuin apa dia?
Bukan saya atukum.